Badak Jawa, salah satu satwa kebanggaan Indonesia.
Badak bercula satu ini hanya ditemukan di ujung barat Pulau Jawa, Taman Nasional Ujung Kulon.
Kisah pelestarian badak Jawa di Taman Nasional Ujung Kulon pun tak lepas dari upaya bersama antara pemerintah dan masyarakat.

Dan di padang rumput Cigenter tampak sekawanan banteng.
Namun satwa utama di Taman Nasional seluas 105.000 hektar ini adalah badak Jawa.
Pada 1991, Badan Pendidikan, Ilmu Pengetahuan dan Kebudayaan PBB atau UNESCO menetapkan Taman Nasional Ujung Kulon sebagai kawasan warisan dunia.
Ujung Kulon merupakan rumah badak Jawa.
Memiliki nama latin Rhinoceros sondaicus, badak Jawa memiliki ciri khas bercula satu.
Tingginya rata rata 1,5 meter dan panjangnya lebih dari 3 meter.
Sementara beratnya mencapai 2.200 kg.
Badak Jawa tergolong satwa penyendiri atau soliter, karenanya sulit ditemui bahkan di habitatnya sendiri.
Badak Jawa ini dulu penyebarannya tidak cuma di Ujung Kulon, dulu sampai di Asia, Asia Tengah ya.
Ada badak Jawa terakhir di Vietnam.
Yang mati tahun 2011. Cuma karena bentuk Semenanjung adalah mengecil dan terkurung di sana, dia terselamatkan di Ujung Kulon.
Jadi sekarang hanya ada di Semenanjung Ujung Kulon.
Dulu saya datang tahun 2019 masih di bawah 70.
Sekarang tiap tahun ada kelahiran.
Terbukti dari adanya foto-foto video badak.
Kita bertambah sekitar 4 individu.
Lalu tahun 2020 tambah 2 dan tahun lalu tambah 5.
Jadi sekarang jumlahnya 76 individu.
Sekitar 90 km dari Taman Nasional Ujung Kulon di Labuan Pandeglang, terletak kantor Balai Taman Nasional Ujung Kulon.
Di sini terdapat kerangka badak Jawa bernama Sultan yang.

Kerangka Sultan disimpan di ruang informasi yang tidak hanya berisi data tentang badak.
Tapi juga mengenai flora dan fauna di kawasan Taman Nasional Ujung Kulon.
Kawasan konservasi Taman Nasional Ujung Kulon meliputi tiga wilayah.
Yaitu Pulau Panaitan, Pulau Handeulung, Pulau Handelem, dan Desa Ujung Jaya dengan 12 desa penyangga.
Balai yang berada di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan ini bertugas menjaga dan melindungi kawasan Taman Nasional Ujung Kulon sebagai habitat badak.
Jumlah badak Jawa yang sempat menyusut hingga 50 ekor membuat upaya konservasi membutuhkan kerja ekstra.
Edukasi dan pelibatan masyarakat sekitar Taman Nasional diharapkan membuat badak terhindar dari perburuan dan populasinya bisa berkembang.
Lautnya dengan marine patrolnya, darat dengan patroli darat, itu petugas kita dibantu masyarakat.
Jadi petugas kita sekitar ada korlap dengan kanitnya.
Sekitar 5-6 orang petugas dibantu oleh masyarakat sekitar 20-30 orang.
Itu tiap hari dijaga.
Kalau yang dilakukan oleh teman-teman di resort itu lakukan patroli.
Itu juga per resort juga dijaga sekitar 5 sampai 8 orang.
Masyarakat lokal kita udah sadar.
Menurut saya ya saat ini kesadaran sudah tinggi karena tidak ada lagi perburuan badak.
Sejak mungkin 20-30 tahun terakhir tidak ada lagi.
Jadi badak kita benar-benar terjaga, masyarakat juga sangat mencintai badak, bangga dengan badaknya.
Badak Jawa di Ujung Kulon kini berjumlah lebih dari 70 ekor.
Namun populasi yang bertambah setiap tahun tidak selalu berarti kabar baik.
Luas Taman Nasional Ujung Kulon tidak bertambah.
Sementara badak Jawa membutuhkan ruang jelajah yang luas.
Seekor badak Jawa menjelajahi area seluas 15 sampai 20 km dalam sehari.
Jika pertumbuhan populasi badak Jawa tidak dikendalikan dengan baik.
Jumlahnya bisa melebihi kapasitas taman nasional.
Karenanya, dalam pelestarian yang penting bukan hanya segi kuantitas, tapi juga kualitas.

saat ini menurut saya sudah cukup
Saat ini menurut saya sudah cukup ideal dengan jumlah yang sekitar
Karena dari dulu sekitar tahun 70-an, 80-an itu jumlah badak hanya sekitar 50 sampai 60 ekor.
Berarti kan memang kapasitasnya hanya segitu.
Karena badak sudah bisa hampir 80 individu, kita harus waspada.
Karena badak ini kita tidak menginginkan badak yang

Untuk pemantauan badak-badak di dalam hutan.
Kantor Balai Taman Nasional menerjunkan tim monitoring Badak Jawa.
Tim ini memasang kamera jebak di pelosok pelosok hutan Ujung Kulon.
Sehingga populasi badak Jawa yang saat ini berjumlah 76 ekor bisa terus diawasi.
Dia kalau mau perkawinan dia komunikasi, terus dia kan cari misalkan betina, cari betina dia bersuara dulu.
Itu betinanya mendekat. Jadi sama-sama mendekat.
Akhir perkawinan kayak soak, wah gitu tak. Balai Taman Nasional Ujung Kulon memiliki strategi.
Strategi untuk melibatkan masyarakat sekitar.
Dalam upaya konservasi badak Jawa.
Salah satunya adalah dengan membentuk tim monitor.
Badak Jawa atau MBJ.
Menelusuri hutan-hutan Ujung Kulon.
Bersama MBJ mencatat perilaku badak Jawa di habitatnya.
Untuk mencapai titik monitoring di daerah Cigenter.
Mita berangkat dari Dermaga Tamanjaya, Kecamatan Sumur dengan perahu.
Lokasi bisa dicapai dalam waktu 1 jam.
Lewat jalur darat, perjalanan butuh waktu satu hari karena medannya berat.
Dari perahu, Mita harus pindah ke speedboat untuk merapat ke tepian.
Untuk melakukan pemantauan, Mita yang ditemani rekannya Ade.
Mulai menggunakan kano untuk menyusuri Sungai Cigenter.
Bagian timur laut Taman Nasional Ujung Kulon ini.
Merupakan wilayah jelajah dua ekor badak Jawa.
Yang diberi nama Desi dan Pajero.
Meski tidak menutup kemungkinan ada badak lain yang melintas.
Kalau misalkan si Desi itu kan beberapa wilayah dia cover.
Sama dengan si Pajero.
Cuman kan wilayah Badak itu lumayan luas.
Perharinya itu sampai 5 kilo.
Jadi dia cari makan.
Cari makan.
Terus dia sambil cari kubangan untuk minum, cari air yang bersih.
Di mana misalnya air bersih dia kejar terus minum.
Bisa aja berenang di air, terus bisa ngubang sambil cari pakanan.
Terus di situ kan kalau udah makan dia mungkin ngebuang kotoran segala macam kan.
Itu di anak-anak sungai.
Untuk melakukan pemantauan, Ade dan Mita mendayung menyusuri Sungai Cigenter.
Dalam keheningan hutan.
Dengan seksama, mereka mencoba menemukan jejak jejak badak Jawa.
Jika ada jejak badak, Ade dan Mita akan turun dari kano untuk melakukan penelusuran.
Mereka akan mengidentifikasi tapak kaki berdasarkan ukuran ukuran dan arah tapak itu menuju.
Setelah itu, dengan mudah mereka akan menemukan jejak jejak lainnya.
Seperti bekas gesekan cula di batang pohon, bau urin, dan kubangan tempat badak mendinginkan badan.
Ade lalu menyimpan koordinat lokasi ditemukannya jejak jejak itu.
Di sanalah mereka akan memasang kamera jebak.
Jadi kami masang kamera itu bukan asal-asalan, jadi kami harus tepat dengan sasarannya.
Nah, di situ kami cari jalur nu kira-kira sering dikunjungi, jadi kami masang di jalur.
Jadi pemasangan kamera itu harus tepat di jalur.
Jadi dari jalur ke kamera itu sekitar bahasa 7 meter.
Nah, ketinggian kamera itu 170 maksimalnya.
Cara pemasangannya terus diterapin di pohon, kami diikat.
Sesudah diikat kami di set tanggal dengan jam, di situ lampunya nyala atau enggak.
Terus beberapa kali kami cek.
Di dalam kamera jebak itu terdapat layar kecil, kartu memori, dan 6 baterai kecil yang cukup untuk satu bulan sebelum tim monitoring kembali.
Mita dan Ade bertugas memasang satu kamera dalam satu grid kawasan yang luasnya bisa mencapai 4.000 meter persegi.
Total ada 17 kamera jebak yang harus mereka pasang dalam waktu 10 hari.
Bagi Mita, tantangan yang terberat menjadi anggota tim monitoring Badak Jawa adalah ketika pemantauan dilakukan pada musim hujan.
Sementara bulan Mei merupakan musim kawin badak Jawa.
Jadi dia kalau mau perkawinan dia komunikasi, terus dia akan cari misalkan betina.
Dia bersuara dulu, terus itu betinanya mendekat.
Jadi sama-sama mendekat, akhirnya perkawinan.
Kayak soang, wah gitu.
Badak Jawa adalah hewan pemalu yang memiliki indera penciuman kuat.
Di dalam hutan, seekor badak bisa mengendus keberadaan manusia dari jarak ratusan meter.
Meski amat langka, ada kalanya manusia dan.
Badak Jawa bisa bersua.
Nita mengaku selama 23 tahun melakukan pemantauan badak Jawa.
Ia sudah belasan kali bertemu badak.
Ya kalau yang paling berkesan saya ditabrak teman.
Yang ditabrak teman.
Jadi temannya lari duluan.
Saya akhirnya terjatuh gitu.
Dikejar, saya naik ke pohon.
Saya bukan naik, saya melindungi ke pohon.
Kalau saya manjat.
Itu nggak bakalan cepat kan.
Tapi kalau misalkan pohonnya besar, itu melindung aja.
Kayaknya dia kalau di sini bawa anak kayaknya.
Biasanya seperti itu.
Kalau bawa anak atau perkawinan itu jangan mendekat.
Itu ya kupingnya aja bergerak.
Tapi kalau misalkan dilurus, itu pasti ngejar kita.
Saya perhatikan itu.
Selama saya di hutan itu memperhatikan itu aja.
Hutan di Ujung Kulon menyediakan sumber makanan yang melimpah bagi badak Jawa.
Berdasarkan data Balai Taman Nasional Ujung Kulon.
Badak mengkonsumsi lebih dari 200 jenis tanaman.

Beberapa jenis di antaranya memiliki nama lokal lampeni, cente, dan sulangkar.
Meski beragam, terdapat satu kesamaan pada semua tumbuhan itu.
Yaitu memiliki getah berwarna putih.
Informasi tentang badak Jawa ini sangat minim.
Dan mereka butuh kehadiran orang yang memang berasal dari sinilah gitu.
Ya, kalau saya boleh bilang badak Jawa seksi ya.
Seksinya, biasanya kalau seksi itu bikin penasaran ya.
Upaya pelestarian badak Jawa tidak akan berhasil.
Jika hanya dilakukan oleh Balai Taman Nasional Ujung Kulon.
Pengelola Taman Nasional pun melibatkan kelompok kelompok masyarakat.
Yang peduli terhadap badak Jawa.
Kita ada banyak mitra sebetulnya.
Tidak banyak sih, tapi ada banyak mitra yang
Yang peduli kepada badak, ada Yayasan Badak Indonesia.
Ada alert, ada juga.
Seperti dari kelompok Pak Ofat ya dengan Ovaranya.
Yang membantu kita untuk menjaga kawasan Ujung Kulon.
Apalagi bukan cuma badak, juga penanaman-penanaman mangrove dan sekitarnya.
Dengan masalah juga. Jadi kita terbantu oleh mitra-mitra kita ini.
Ofora merupakan salah satu yayasan konservasi badak Jawa di Labuan.
Hal yang rutin dilakukan Ovora.
Antara lain mengenalkan satwa langka ini kepada murid-murid sekolah.
Kali ini kampanye dilakukan di SD Caringin 5.
Di Kampung Pangulon, Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang.
Sekolah ini berada di wilayah yang sama dengan Taman Nasional Ujung Kulon.
Tetapi pengetahuan para murid tentang badak Jawa.
Masih minim. Menakutkan. Karena
Itu lebih besar. Dirawat dengan baik.
Kasih makan, kasih minum. Pokoknya jaga.

Ya. Ukuran.
Paling besar itu ya size.
Besar.
Para murid mendengarkan berbagai penjelasan.
Tentang badak Jawa.
tentang badak jawa
Sekaligus habitatnya di Taman Nasional Ujung Kulon.
Tahu lebih jauh.
Bagaimana itu masalah badak Jawa.
Sedangkan kami sebetulnya.
Sebetulnya harusnya tahu.
Betul tentang Badak Jawa.
Atau di Ujung Kulon ini.
Kami mengharapkan adanya edukasi.
Tentang badak Jawa.
Itu yang kami harapkan.
Mudah-mudahan tidak hanya di Caringin.

mungkin di sampai jawa juga
mungkin di sampai jawa juga

mungkin di sampai jawa juga
mungkin di sampai jawa juga
mungkin di kabupaten labuan
atau kabupaten pandeglang
Jadi ketika ada teman-teman.
Atau yang dari luar menanyakan tentang badak Jawa.
Atau Tarak Ujung Kulon yang baru juara satu.
Kami bisa menjawabnya.
Sementara ini kami hanya dengar-dengar aja, Pak.
Ketua Ofora, Ofat Sofwatudin.
Menjadi pembicara pada hari ini.
Pria 53 tahun kelahiran Labuan ini.
Terlibat dalam konservasi.
Badak Jawa sejak lulus SMA pada seribu sembilan ratus.
Pada 2013, dia mendirikan yayasan konservasi.
Lalu pada akhir 2020.
Ofat mengembangkan cakupan konservasinya.
Dan mendirikan Ofora.
Pak Obat, untuk kampanye.
Pelestarian badak itu sebenarnya efektif nggak, Pak?
Dan selama ini sebenarnya apakah sudah sering dilakukan?

Um,
Kalau berbicara tentang konservasi badak itu,
Kan di antaranya pembinaan habitat.
Kemudian protection ya, perlindungan.
Nah, itu kegiatan di dalam kawasan. Nah,
Jadi kalau misalnya konservasi hanya dilakukan di dalam kawasan.
Tetapi di luar kawasan tidak dilakukan.
Jadi sangat penting dan perlu.
Edukasi tentang konservasi badak ini.
Harus terus dilakukan.
Dan kami sudah melakukan itu beberapa sekolah.
Di sekitar kawasan Taman Nasional Ujung Kulon.
Beberapa anak yang kita tanya.
Sebelum kita menyampaikan materi itu.
Mereka banyak yang tidak mengenal badak.
Jadi ini penting untuk terus kita lakukan.
Ofat yang juga berprofesi sebagai pemandu wisata.
Termasuk di Taman Nasional Ujung Kulon.
Merasa berkewajiban untuk berkontribusi pada pelestarian badak Jawa.
Kita nih yang di luar pemerintah harus ikut kegiatan konservasi.
Karena keberhasilan konservasi itu tidak hanya di tangan pemerintah.
Jadi semua stakeholder kita punya kegiatan pokok.
Tadi itu apa, konservasi badak dan pemeran masyarakat.
Di konservasi badak kita juga sudah ikut membantu.
Bicara pengadaan kamera trap.
Kemudian pengadaan personal use untuk tim yang memang.

Membantu masyarakat di daerah penyangga.
Taman Nasional kan punya banyak mata air nih.
Jadi kita pipanisasi dari kawasan sampai ke rumah penduduk gitu.
Kita juga pernah membantu ada kelompok kelompok masyarakat.
Kita ya kita kasih kerbau lah gitu ya untuk kelompok masyarakat.
Yang diharapkan nanti kerbau ini bisa beranak pinak.
Kemudian bisa bergulir ke

Kita juga pernah melakukan program.

Ofat sudah dua kali diundang ke Amerika Serikat untuk memperkenalkan badak Jawa.
Pada Agustus 2017, Ofat diundang oleh International Rhino Keeper Association atau IRCA ke Denver Zoo di Colorado.
Kemudian pada Februari 2019, Ofat diundang lagi oleh perkumpulan yang sama.
Kali ini ke Disney Animal Kingdom di Orlando, Florida.
Kini, Yayasan Ofora yang merupakan singkatan dari Ocean Forest Animals.
Tidak hanya fokus pada konservasi badak Jawa.
Tapi juga konservasi satwa lain yang ada di Ujung Kulon.
Seperti macan tutul dan owa jawa.
Untuk itu, Balai Taman Nasional Ujung Kulon.
Melibatkan Ovora dalam analisis kamera jebak.
Nah, untuk tahun ini kita coba menganalisa tidak hanya badak.
Tapi satwa lain juga.
Ini harus kita analisa sehingga kita punya data real.
Bahwa satwa lain itu misalnya macan ada sekian ekor, estimasi ya.
Kemudian banteng juga ada berapa, kijang, dan satwa yang lainnya.
Jumlah kamera video trapnya itu sekitar 130 sekian ya.

Dan klipsnya itu lebih dari 1.000.
Kemarin aja kita coba untuk yang macan tutul itu 400 clips.
Keterlibatan masyarakat dalam upaya pelestarian.
Dapat membantu menjaga eksistensi badak Jawa.
Hingga generasi-generasi berikut.
Keberadaan badak Jawa dan habitatnya sebagai warisan dunia.
Tidak sebatas menjadi kebanggaan masyarakat Pandeglang.
Tapi juga seluruh rakyat Indonesia.
Jual jadi dua, tapi paling.